Gempa dengan kekuatan 6,9 skala Richter yang melanda laut selatan Pulau Jawa.
Yakni di Tasikmalaya, Jawa Barat, terasa hingga Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Meskipun berdasarkan pengamatan secara visual tidak terlihat adanya kerusakan yang signifikan pada Candi Borobudur.
Pihak Balai Konservasi Borobudur akhirnya melanjutkan penelitian dengan teknik pengukuran koordinat.
Guna mengetahui apakah ada pergeseran pada struktur bebatuan candi peninggalan dinasti Sailendra ini.
Menggunakan alat total station, tim peneliti dari Balai Konservasi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah pada Senin pagi.
Melakukan pengukuran koordinat titik kontrol di zona 1 Kompleks Candi Borobudur di Magelang.
Inilah penelitian lanjutan dari pengamatan visual yang dilakukan pada Sabtu pekan lalu.
Meskipun tidak ditemukan kerusakan yang signifikan.
Hal itu dilakukan untuk mengetahui apakah ada pergeseran pada struktur bebatuan candi.
Setelah terjadinya gempa di Laut Selatan Pulau Jawa.
Yakni di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dengan kekuatan 6,9 skala Richter pada Jumat pekan lalu.
Pasca gempa kemarin, kami dari Balai Konservasi.
Melakukan kajian penelitian untuk melihat apakah ada dampak terhadap gempa itu, terhadap Candi Borobudur. Yang pertama kita melakukan namanya pengamatan visual. Kita melakukan visual, kita
Cek secara langsung kondisi Candi Borobudur secara visual dengan naik candi, kemudian terlihat lorongnya, dan semua itu bahwa itu aman, tidak ada pergeseran dari segi visual. Kemudian kedua, untuk
Dengan menggunakan alat dan hasil pengukuran ini akan kita lihat apakah ada pergeseran struktur pada Candi Borobudur.
Kita bandingkan dengan kondisi sebelum gempa.
Sehingga kita mengetahui ada nggak tidaknya secara langsung pergeseran itu.
Kalau kita melihat, Mas, secara nenek moyang kita.
Bahwa misalnya pemerintah itu udah punya udah.
Karena pembuat candi ini.
Bangun candi khususnya.
Itu modelnya tidak.
Modelnya dia saling antar batu saling terkait.
Jadi dia punya kaitan sahabat air.
Mengunci antara batu dengan batu.
Sehingga gempa mungkin secara itu akan hanya tinggal bergoyang.
Tidak akan jatuh.
Kemudian pada waktu itu pemugaran kita.
pada yang kedua pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga
Itu oleh pramugari kita sudah dirancang.
Saya baca dari referensi.
Itu dirancang bahwa itu untuk tahan gempa sampai sekitar 7 skala Richter.
Jadi mudah-mudahan doakan aja.
Mudah-mudahan tidak jadi dampak yang pada Candi Borobudur.
Pihak Balai Konservasi Borobudur.
Berencana membandingkan hasil pengukuran itu.
Dengan sebelum terjadi gempa.
Ditegaskan pula, Candi Borobudur merupakan bangunan.
Yang dirancang oleh nenek moyang.
Tahan terhadap gempa berkekuatan hingga 7 skala Richter.
Pihak Balai Konservasi Borobudur berharap.
Seusai gempa di Tasikmalaya.
Tidak ada kerusakan ataupun pergeseran struktur bangunan candi.
Peninggalan dinasti Sailendra tersebut.
Trijoko Purnomo, Magelang.